Alunan lagu Idul Fitri populer Hari Lebaran karya komposer Ismail Marzuki dikemas berbeda oleh Dr. Jacobus Octavianus.
Seorang dokter spesialis bedah payudara di Rumah Sakit Khusus Kanker di Surabaya.
Memanfaatkan aplikasi editing, dua video komposisi ritem dan solo gitar yang ia rekam di halaman rumahnya.
Ia gabungkan dalam satu video sebagai salam spesial menyambut Idul Fitri tahun ini.
Tapi tak cuma tahun ini, saat Lebaran dirayakan di tengah pandemi tahun lalu.
Dr. Rob, demikian ia akrab disapa.
Mempersembahkan lagu Raihlah Kemenangan.
Karya mendiang komposer legendaris Elfa Secioria ini kini dikemas dalam komposisi yang kental dengan nuansa funk.
Meski berlatar belakang non-muslim, Dr. Bob ternyata punya alasan tersendiri mempersembahkan karya spesial setiap Idul Fitri.
Kenapa saya terpikir untuk membuat video tersebut?
Sedikit banyak mungkin lebih banyak terpengaruh oleh memori masa kecil saya.
Jadi saya besar di era 80-an, di mana menurut saya toleransi dan persaudaraan kita di Indonesia.
Masih sangat kental saat itu.
Menurut saya akhir-akhir ini banyak diganggu atau terganggu.
Saya hanya ingin menunjukkan bahwa toleransi itu ada.
Dan sedikit banyak juga perkembangan teknologi memang memudahkan kita.
Tapi kadang-kadang juga menghilangkan arti dari suatu ucapan.
Yang kita buat dengan effort, buah pikir, buah tangan.
Kadang memberi arti yang lebih daripada apa yang dipermudah oleh teknologi.
Melalui pesan yang di copy paste dan gambar yang di copy.
Memori masa kecil dan pesan menjaga toleransi jadi hal penting dalam proses kreatif seorang Dr. Bob.
3 tahun berturut-turut ia ikut menyemarakan hari kemenangan.
Lewat instrumentalia Lebaran yang ia bagikan di sejumlah platform media sosial.
setahun sebelumnya untuk idul fitri seribu empat ratus tiga puluh sembilan hijriyah

sejak direkam tahun seribu sembilan ratus tiga puluh enam bob memilih komposisi lagu lebaran yang dipopulerkan penyanyi oslan hussein
sejak direkam tahun seribu sembilan ratus tiga puluh satu bob memilih komposisi lagu lebaran yang dipopulerkan penyanyi oslan hussein
Lagu di album Hanya Ada Satu ciptaan pimpinan Orkes Wijaya Kusuma M. Yusuf ini memang mengisi daftar lagu tema Lebaran terpopuler di Indonesia dan bahkan di sejumlah negeri jiran.
Tahun depan akan bikin apa, saya juga belum tahu. Tergantung dari proses kreatif saat itu, apa yang saya pikirkan saat itu. Ya kita lihat tahun depan. Mudah-mudahan masih bikin.
Alan Maulana, CNN Indonesia.